Jelang vaksinasi di Indonesia.
Dari survei yang dilakukan Kemenkes, WHO, UNICEF, dan Indonesian Technical Advisory Group of Immunization pada September lalu,
Mayoritas masyarakat Indonesia sudah bersedia menerima vaksin COVID-19.
Responden yang menolak menyebutkan faktor keamanan, efektivitas, serta kehalalan vaksin.
Sebagai faktor pertimbangan mereka.
Wakil Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Edward Omar Sharif Hiariej mengatakan,
Ada sanksi pidana bagi masyarakat yang tak mau disuntik vaksin corona.
Hal ini mengacu pada Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kekarantinaan Kesehatan. Sehingga menyebabkan kedaruratan kesehatan masyarakat dipidana dengan
Jadi ketika kita menyatakan bahwa vaksin ini adalah suatu kewajiban,
Maka secara mutatis mutandis, jika ada warga negara yang tidak mau divaksin,
Bisa dikenakan sanksi.
Bisa berupa denda, bisa berupa penjara, bisa juga kedua-duanya.
Namun, Edward juga menambahkan hukum pidana ini menjadi jalan paling akhir.
Pidana bisa dilakukan setelah sosialisasi maupun hukum lain tak lagi bisa berfungsi.
Kalau sudah ada kesadaran dari masyarakat tentang pentingnya vaksin.
Maka sebetulnya tanpa ada suatu upaya paksa dalam pengertian penegakan hukum.
Dalam konteks pidana itu tidak perlu lagi dilaksanakan.
Berbeda dengan pusat, Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta tidak akan memberikan sanksi.
Bagi masyarakat yang menolak vaksinasi COVID-19.
Alih-alih mengeluarkan regulasi dan sanksi, Pemda memilih pendekatan persuasif.
Dan tidak mengeluarkan regulasi khusus tentang vaksinasi ini.
Tidak, di DIY tidak akan diterapkan sanksi ataupun apa namanya, mohon maaf.
Seperti provinsi lain.
Tetapi mungkin nanti ada ajakan dari pimpinan, dari Ngarso Dalem untuk melaksanakan vaksinasi.
Saya pikir itu akan lebih efektif kita menguatkan atau memberikan kesadaran pada warga.
Pemerintah sudah menyatakan vaksin produksi Sinovac aman untuk digunakan.
Penyuntikan vaksin perdana pada presiden, pejabat negara, tokoh publik, dan tenaga kesehatan.
Merupakan bentuk komitmen pemerintah atas penyediaan vaksin yang aman bagi masyarakat.
Majelis Ulama Indonesia juga telah mengeluarkan fatwa bahwa vaksin Sinovac halal dan suci untuk digunakan. Rapat untuk menentukan
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.